Rekonstruksi Ibu belum dikasih tahu juga, malah baru tahu sekarang.
Adalah betul-betul tersangka ya. Karena memang dia juga tidak tahu. Kita kan sebenarnya dalam.
Hukum pidana ada praduga tak bersalah, cuma karena mereka kan nggak tahu juga begitu dikatakan.
Shock kan seperti itu, dia shock, sangat terpukul, dan kalau anak saya yang tidak melakukan perbuatan.
Yang dituduhkan tetap harus dihukum atau selalu menjalani hukuman dengan tuduhan.
Iya, sakit. Belum bisa ditemui atau gimana? Belum bisa ditemuin. Tadi juga izin ke saya untuk tidak berangkat, Bu. Saya izin ya.
Kepalanya masih pusing. Per hari ini ya, Bu, ya? Ya, per hari ini. Pasca press release Pas, iya, kemarin.
Kemarin karena nangis terus sih kemarin. Bu, satu lagi Bu, ada yang ngomong bahwa Mang Bondol itu saksi bayaran, bisa dikonfirmasi? Bantah. Bantah.
Dari mana keluarga Pegi punya uang untuk membayar? Itu dia murni datang ke sini ke ibu.
Pagi-pagi dia menyatakan saya siap bersaksi asal ibu melindungi saya, karena memang pagi itu saya.
Pulang dan ada kejadian ini dan saya juga kaget kok ada nyebut-nyebut nama Peggy, tapi kan.
Kalau dalam hukum peda itu kan udah menyatakan beda orang gitu.
Datang ke rumah ibu itu sebelum ibu ke Jogja hari Kamis.
Bukan minta perlindungan, ya sebelum rilis, bukan minta perlindungan, dia cuma dia siap untuk memberikan keterangan.
Iya. Bahkan ini sebelum rilis ya Bu ya, bisa dipastikan.
Sebelum rilis. Iya, sebelum rilis dia ingin memberikan keterangan yang menguatkan kalau Pegi memang. Selain bondol,
Betul ada di sana dan dia tidak berbohong sama sekali, hanya ingin menolong seorang teman dia.
Bilang seperti itu ke sini. Apalagi pernah kerja bareng gitu ya, Bu ya. Pernah kerja Selain Dono, yang lainnya juga siap untuk dimintain keterangan saksi, pamannya misalnya Darman. Ya, siap. Insya Allah mereka menyatakan siap dan tidak berubah seperti itu.
Ada berapa orang tadi total, Bu, yang temannya si Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.